Kita ke informasi dari dunia olahraga.
Hari terakhir pemusatan latihan Persib Bandung di Yogyakarta.
Masih digunakan pelatih Mario Gomez untuk menggenjot fisik pemain.
Latihan ini dilakukan jelang Piala Presiden dan kompetisi Liga 1 2019.
Hari terakhir pemusatan latihan Persib Bandung di Yogyakarta.
Dimaksimalkan pelatih Roberto Carlos Mario Gomez untuk melakukan tes fisik.
Tujuannya untuk mengenjot fisik pemain.
Latihan yang dimulai jam 7 pagi.
Diisi dengan lari mengelilingi lapangan UNY Yogyakarta.
Hasilnya, pelatih cukup puas dengan peningkatan fisik pemain.
Selama menjalani pemusatan latihan di Yogyakarta.
Kita hampir 10 hari di sini.
Tentunya volume latihan cukup banyak.
Meskipun intensitasnya tidak terlalu tinggi.
Karena ini di awal, di pre-season.
Terakhir latihan, barusan kita coba dengan dua seri.
Kerja 4.
Cukup bagus.
Begitu mereka menyelesaikan seri pertama.
Kita melihat pemain tidak mengalami suatu kelelahan.
Begitupun sampai akhirnya kita selesaikan di seri kedua.
Sejak semula fokus pemusatan latihan di Yogyakarta.
Memang untuk meningkatkan fisik pemain.
Pelatih baru Mario Gomez lebih berkonsentrasi.
Menyiapkan pasukan Maung Bandung untuk terjun di kompetisi Liga 1.
Dibandingkan Piala Presiden 2018 mendatang.
Pelatih juga udah mengatakan.
Kita tidak perlu terlalu mentargetkan lebih di Piala Presiden.
Karena kita juga masih dalam tahap persiapan tim.
Kita juga belum tahu nanti konsepnya seperti apa di Piala Presiden.
Setidaknya yang sekarang kita sedang.
Lakukan itu bagaimana kita nanti siap untuk di Liga 1.
Selanjutnya, Persib akan kembali ke Bandung.
Untuk melakukan sesi latihan lanjutan.
Yang akan dimulai 3 Januari 2018 mendatang.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.